Rika. Dadah Kakak Angga. Iya, Rika.
Sedikit. Tanya apa? Kamu siapanya Neng Rika? Saya temennya, Mas. Temen tapi mesra. Emang Mas siapa?
Halo, assalamualaikum. Ini siapa ya? Mbak.
Mbak yang kehilangan barang belanjaannya.
Mau minta ganti rugi sekarang? Ya nggak bisa tuh, Mbak. Kan bukan saya yang salah.
Ya udah tuh, Mbak, nanti saya kabarin.
Kok si Mbak bisa tahu ya?
Pur, pasti kamu ya yang ngasih tahu nomor telepon saya ke si Mbak itu.
Ya masa gue harus ganti rugi sendiri.
Kata bapak saya, seburuk buruknya orang itu adalah orang yang iri dan dengki.
Kalau kata bapak gue, sebaik-baiknya orang adalah orang yang mau berbagi.
Alhamdulillah, habis wudhu jadi seger. Eh, John, mau sholat apa lu? Duhur udah kelewat, asar masih.
Wah, bawa apaan sih nih, Bu? Ini.
Siapa tahu Lebaran nanti Potati sama emak tertarik untuk pesen.
Ini masakan istimewa, Mak.
Tapi saya masukin tulang sapi ke dalamnya sebagai penyedap.
Pasti enak banget Ibu Nur.
Dijamin enak, Mak.
Pokoknya kalau emak cocok sama contoh gulai nangka ini.
Kemarin saya kan kasih contoh kue kering ke rumah Bu Nur.
Udah dicicipin belum?
Tertarik gak pesen buat Lebaran?
Oh, yang itu.
Indah dulu deh, soalnya saya juga mau bikin sendiri.
Kalau gitu saya sama emak gak jadi pesen sayur nangkanya.
Memangnya kenapa, Pok?
Soalnya kita juga mau bikin sendiri.
Alhamdulillah udah beres.
Waduh, Bang Patar.
Udah kehabisan nih.
Tinggal bakwan doang dua, Bang.
Aku tak jadi beli gorengan kau.
Itu cuma.
Sama saya aja, Mbak.
Saya dulu, Pur.
Saya kan belum.
Selesai ngomong. Ah, gue tahu apa yang mau lo omongin. Apa? Purna Purnama. Bukan. Apa? Mau. Ah, lagian tadi.
Lu kan udah narik, sekarang giliran gue. Kamu juga kan udah narik, berarti kita sama-sama udah narik, Pur.
Tapi kan gue nariknya jarak deket. Saya juga jarak deket, Pur. Jadi siapa nih yang narik? Mas saya
Nunggu sampai kalian berkelahi. Sabar. Bagaimana kalau ngojeknya gantian aja? Ogah. Kalau gitu biarin.
Aja mbaknya yang suruh milih mau naik ojek yang mana. Saya setuju. Gue juga setuju. Nah, Mbak, sekarang Mbak.
Milih tuh mau dibonceng nama yang mana, sama yang ini apa yang ini? Sama abang yang ini aja, senyumnya manis.
Enggak, kelebaran. Maaf ya, Pur. Ayo, Mbak, berangkat.
Mbak turun di sini aja dulu ya.
Saya lagi ada urusan sebentar, Mbak.
Cuma lagi galau.
Please atuh, Mak ya.
Untungnya motor aku udah dibalikin sama kakakku.
Jadi aku bisa boncengin kamu.
Terima kasih Kakak Angga.
Memangnya kakaknya kakak belum punya motor sendiri?
Rika doakan semoga ke depannya kakaknya kakak.
Bisa punya motor sendiri ya kakak.
Nasib belanjaan saya gimana, Mas?
Lagi dicari, Mbak, sama teman saya.
Nyari di jalan.
Nyari ojak yang dititipin belanjaan itu.
Saya bisa dimarah-marahin majikan saya, Mas, kalau begini.
Kasian ya, Mbak.
Tunggu aja dulu di sini.
Siapa tahu Ojak sama Tisna buruan datang ke sini.
Duduk dulu, Mbak.
Kagak ngeliat gerobak segede ini lo tabrak.
Tapi telat ngerem.
Apa-apa. Gak.
Kayaknya senang sekali.
Nggak kenapa kenapa.
Apa, Neng?
orang baru dah
Di situ memang sering mencelakai orang.
Apalagi kalau sedang tidak fokus.
Kakak Tisna juga sering kok terpeleset di situ.
Kakak Tisna itu yang sering nganterin Rika.
Yaudah, aku pamit ya.
Kan tadi udah pamit, Kakak.
Oh iya, aku lupa.
Dadah Kakak Angga.
Saya temennya, Mas.
Temen tapi mesra.
Saya Sutisna.
Tapi semua orang teh manggil saya Tisna aja.
Berarti saya manggil kamu Tisna aja kan?
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.